Sakit. Iya. Aku tahu, aku tahu. Aku nggak kuat lagi. Sebentar, Mano. Sebentar ya. Pakai mogok lagi, astagfirullah. Ah. Mano. Kamu senyum-senyum.
Aja ada apa? Iya. Tadi ketemu dokter, dia bilang tinggal menghitung hari sampai bayinya lahir.
Alhamdulillah, selamat ya.
kamu lagi nunggu taksi
Kamu nggak diantar sama Riko?
bukan mau riko campur
Mas Riko tadi ada meeting penting, jadi.
udah sampe mano
Nggak usah.
Gak usah, gak usah.
Ras, kamu ini kan lagi kerja. Ini bukan mobil kamu.
Ini hadiah dari aku.
Yang sebentar lagi mau lahir.
Udah lah, Res.
Seberapa kamu sayang sama mertua kamu.
Udah, ikut aku aja.
Film ini bagus banget.
Mendingan kita nonton deh.
Nonton ntar aja ya, Jas.
Aku mau masakin Mas Riko.
Mendingan kamu sekarang istirahat aja.
Subscribe ke.
Kamu jangan pura-pura nggak tahu, Mano.
Sekarang kamu ada dua pilihan.
Kamu boleh aja jadi nyonya besar di rumah ini.
Tapi kalau gitu aku akan sebarkan video ini melalui internet.
Biar semua orang bisa lihat.
Kamu membiarkan aku jadi nyonya besar.
Dan aku nggak bilang siapa-siapa.
Aku gak pernah coba ambil Mas Riko dari kamu, Jess.
Kamu berhak dapat perhatiannya dia.
Tapi emang dia sekarang udah memilih kamu.
Pasti kalau video ini keluar,
Aduh, nama besar keluarganya Mas Riko pasti hancur ya.
Apalagi kesehatan Mama Ingrid.
Memang cuma ada dua pilihan itu.
Aku pilih pergi, Jess.
Aku nggak mau Mama Ingrid sakit.
Aku nggak mau dia sakit lagi.
Iya sih, kita nggak bisa bikin semua orang bahagia kan?
Mendapatkan Mas Riko, Jess. Jaga dia baik-baik ya, Jess. Astagfirullahaladzim.
Perasaanku kok jadi nggak.
Tahu bidan paling dekat dari sini. Kamu masuk taksi.
Mano, tahan, tahan, tahan, Mano, sebentar ya. Sabar.
Sabar, sabar.
Aku tahu. Aku nggak kuat lagi, Reza. Sebentar, Mano. Sebentar ya.